Beberapa atlet Indonesia yang tampil di Olimpiade Tokyo dipastikan sudah tersingkir dan gagal mempersembahkan medali menanggapi kegagalan sejumlah cabang olahraga.
Menpora Zainuddin Amali menilai seluruh atlet Indonesia yang bisa tampil di panggung Olimpiade tetap pantas diapresiasi apa pun hasil yang diraih.
Indonesia gagal menembus semifinal cabang dayung nomor lightweight sculls setelah Mutiara Rahma Putri dan Melanie Putri.
Finish di posisi terakhir dalam babak repechage.
Selanjutnya, Mutiara Melani akan tampil di babak final C untuk menentukan posisi 13-18 klasemen akhir.
Dua atlet renang Indonesia, Aflah Fadlan Prawira dan Azahra Permatahani, tersingkir di babak penyisihan.
Aflah Fadlan yang turun di nomor 400 meter gaya bebas putra gagal finish 8 besar untuk berlaga di final.
begitu juga dengan azahra yang turun di nomor empat ratus delapan belas
400 meter gaya ganti perseorangan putri.
Sempat membuat kejutan dengan menyingkirkan tim Amerika Serikat, tim panahan beregu campuran Indonesia.
Riau Ega Agatha dan Diananda Choirunisa tersingkir di babak perempat final usai takluk dari wakil Turki. Kayaknya. Energi positif bisa masuk ke mereka.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menegaskan.
Adapun pencapaian atlet Indonesia yang sedang berlaga di Olimpiade tetap pantas diapresiasi.
Mari kita berdoa dan memberikan dukungan.
Apa pun hasilnya, kita harus bisa terima.
Karena jangan sampai mereka down karena kita berlebihan membuli atau kecewa terhadap mereka.
Kontingen Indonesia di Olimpiade kali ini berkekuatan 28 atlet dari 8 cabang olahraga.
Medali pertama Indonesia datang dari cabang angkat besi.
Setelah Windy Cantika Aisah menyabet perunggu dari kelas 49 kg putri pada Sabtu 24 Juli kemarin.